Masyarakat seolah mulai gerah dengan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Tidak hanya penerapan PSBB yang banyak dilanggar,
Sejumlah kebijakan pemerintah pun terkesan membingungkan.
Warga pun ramai menggaungkan tagar terserah Indonesia di lini masa Twitter.
Warganet menunjukkan kekecewaannya atas penanganan COVID-19 di Indonesia.
Melalui tagar Terserah Indonesia.
Tagar ini menjadi trending topic teratas lini masa Twitter tanah air.
Sejumlah tenaga medis bahkan mengunggah foto dan video yang berisi pesan yang sama.
Warganet menyayangkan sikap masyarakat yang acuh.
Dan mempertanyakan keseriusan pemerintah menangani COVID-19.
Sejumlah kebijakan pemerintah belakangan dianggap membingungkan.
Salah satunya pelonggaran moda transportasi kepada penumpang bersyarat.
Yang berimbas terhadap pemandangan mengerikan.
Di Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta beberapa waktu lalu.
Begitu juga dengan kerumunan orang saat penutupan gerai makanan restoran siap saji di kawasan Sarinah.
PSBB yang digaungkan dianggap tidak berjalan maksimal.
Tak sedikit pemandangan di lapangan yang berbanding terbalik dengan nilai-nilai PSBB.
Kebijakan yang tak sepadan dengan perjuangan para tenaga medis di garda terdepan.
Mereka yang harus mengorbankan waktu bertemu dengan keluarga.
Bahkan kenyataan terpahit.
Syahid, puluhan nyawa melayang dalam misi kemanusiaan.
Area kebal corona. Kena denda 10 juta. Nanti harusnya. Rapper Willy Winarko menjadi salah satu yang turut menyampaikan kekecewaannya.
Lewat kreasi lagu rap yang berjudul Terserah.
Baru sehari diunggah di akun Instagramnya.
Lagu yang berisi pesan protes.
Sekaligus kesedihan ini viral di masyarakat.
Undang-undang Minerba juga disahkan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Maunya apa, gua bukan siapa-siapa, ya udah terima aja.
Di rumah 3 bulan semoga ada gunanya.
Seribu orang mati, semoga nggak sia.
Di balik ramainya unggahan Indonesia Terserah,
Tentu ada pesan yang ingin disampaikan.
Benarkah ungkapan tersebut hadir karena kekecewaan masyarakat terhadap kebijakan pemerintah?
Atau sekedar meluapkan emosi dan kepasrahan.
Kami hadirkan dalam laporan khas redaksi berikut ini.
Ungkapan Indonesia Terserah yang ramai akhir-akhir ini mengundang perhatian berbagai kalangan.
Termasuk tenaga kesehatan yang ikut menyuarakan kekecewaannya melalui ungkapan Indonesia Terserah.
Ketua Umum PPNI Harif Fadilah menyatakan kasus pelanggaran protokol kesehatan yang sering terjadi hingga saat ini.
Membuat tenaga kesehatan kecewa.
Munculnya ungkapan Indonesia terserah tentu bukan tanpa sebab.
Ramainya calon penumpang di Bandara Soekarno-Hatta beberapa waktu lalu.
Kerumunan orang di sebuah restoran cepat saji yang tutup beroperasi demi sebuah nostalgia.
Hingga abainya orang-orang pada protokol kesehatan agar tetap bisa berlebaran.
Menegaskan betapa ungkapan Indonesia terserah yang dilontarkan oleh berbagai kalangan.
Tak sekedar kata-kata.
Namun punya makna.
Termasuk kekecewaan terhadap kebijakan pemerintah yang dinilai tidak konsisten dalam implementasi penerapan PSBB.
Masyarakat kita sudah sampai pada tahap masa bodoh karena kebingungan, ada yang masih patuh terhadap himbauan pemerintah.
Ada yang tidak.
Kata terserah apa maumu, emang gue pikirin itu memang menunjukkan sebuah sikap putus asa.
Tetapi kita tetap harus mengingatkan, saling mengontrol bahwa virus itu sudah ada.
Sehingga jangan sampai kita lalai.
Dari sisi psikologis, dibalik ungkapan terserah juga merujuk pada kondisi tertentu seseorang.
Mulai dari stres, ungkapan kegelisahan,
Gangguan pemusatan perhatian dan hiperaktivitas.
Skizofrenia, hingga kemungkinan bipolar.
Indonesia Terserah juga sebagai peringatan agar masyarakat bersikap lebih empati.
Apa sih sebenarnya yang menjadi pemicu dari ketidakpedulian pada kondisi saat ini?
Bisa dikarenakan karena faktor ekonomi.
Kita sendiri pasti merasakan dampak ekonomi semenjak situasi pandemi COVID-19.
Hal ini mungkin bisa membuat kita panik atau merasa frustasi, putus asa.
Yang berpengaruh terhadap pengambilan keputusan atau perilaku yang kita lakukan.
Tapi balik lagi, kita di sini harus bersama-sama bisa tetap berusaha tenang.
Saatnya sama-sama membangun kepedulian bersama.
Indonesia Terserah yang mengisyaratkan kekecewaan pada situasi yang terjadi belakangan ini.
Diubah menjadi Indonesia Peduli.
Kepedulian bersama dengan membantu mereka yang terkena dampak virus corona.
Memastikan diri kita memenuhi protokol kesehatan yang ada.
Mematuhi aturan pemerintah untuk tetap berada di rumah.
Menjadi kunci utama melawan pandemi dari diri kita sendiri.
Tim Liputan, CNN Indonesia.